Sajian makanan khas Mandailing dan Tapanuli Selatan menjadi salah satu yang ditunggu-tunggu.
Dalam rangkaian acara adat resepsi pernikahan Bobi Nasution dan Kahiyang Ayu.
Apa saja makanan yang akan disajikan?
Berikut laporan koresponden CNN Indonesia Yan Prabudi.
Saat ini saya berada di dapur Putri Catering.
Usaha catering yang bertanggung jawab untuk mempersiapkan seluruh makanan.
Pada rangkaian acara adat dan juga resepsi pernikahan Bobby Nasution dan juga Kahiyang Ayu di Medan.
Dan saat ini saya sudah bersama dengan Ibu Cut Emily Yuliani.
Atau yang biasa dipanggil Ibu Mimi, pemilik dari usaha Putri Catering ini.
Bu, orang mungkin penasaran apa sih nanti yang menu khas yang nanti mungkin akan disajikan.
Pada acara pesta adat dan juga resepsi Bobby Nasution dan juga Kahiyang Ayu di Medan ini.
Mungkin bisa dijelaskan.
Dari adat dulu ya, Dek.
Kalau dari adat, yang pertama-pertama kita kan siapkan menu.
Tradisional tapsel, itu sup daging spiro.
Terus ada ikan mas digoreng, makannya pakai sambal kecap asin. Itu khas Tapsel.
Terus ada ikan sale di balado pakai bawang batak sama yang digulai.
Dari tanggal 24 sampai 25 perbedaannya ada.
Digoreng pakai bawang bata.
Yang tanggal 25 nanti itu digulai pakai santan, pakai kentang.
Di antara tiga menu khas Tapanuli Selatan ini, mana yang paling mungkin akan jadi unggulan ini, Bu?
Atau mungkin yang mungkin akan duluan dicari orang.
Kalau ikan sale gulai kan agak jarang-jarang dirasa sama yang tamu ya, Dek.
Karena kan itu paling rumit masaknya.
Kalau nggak tahu goreng dia hangus dan pahit.
Jadi harus tahu timing waktu gorengnya.
Nggak boleh minyak terlalu keras, terlalu panas.
Jadi harus ada waktunya.
Itu terus ada sambal tuk-tuk.
Kalau untuk yang tanggal resepsinya yang di tanggal 26.
Kalau di resepsi kan di mix deh.
Ada masakan tradisional sedikit.
Terus ada masak Jawa juga.
Ada masak Thailand juga.
Ada masak Jepang juga.
Ada steak, ada salad, ada fruit salad.
Terus minumannya macam-macam.
Supnya sup pindang.
Bu, ini kan acaranya 3 hari.
Berapa banyak sih porsi yang disediakan untuk berapa orang sih, Bu?
Kalau yang di adat, yang 2 hari itu di.
Kan bertahap dari mulai sarapan, makan siang, terus ada makan malam, terus ada makan tengah malam.
Jadi itu berkisar antara 5.000.
Yang resepsi ini yang adat ya, yang 5.000.
Yang ada 2.500 undangan.
Total mungkin ada lebih dari 10.
Undangan lah semua.
Kali dua ya.
Bu, yang cukup menarik saya lihat tadi ini memasaknya menggunakan arang.
Mungkin bisa dijelaskan apa memang seperti itu kebiasaannya atau gimana?
Karena saya dari dulu memang ya masih memakai yang tradisional.
Tapi kita jamin, insya Allah tidak ada pernah terjadi ya.
Kan kita takut kalau masak pakai gas nanti kurang.

Terus kalau ini kan kalau buat rendang.
Memang aromanya pun beda.
Dimasak kari, gulai, segala macam memang di arang lebih mantap.
Makasih Bu Mimi atas penjelasannya soal makanan nanti yang akan dihidangkan di hari H.
Ya, itu tadi penjelasan dari Ibu Mimi, pemilik usaha Putri Catering yang bertanggung jawab mempersiapkan seluruh makanan.
Yang nanti akan dihidangkan pada pesta adat dan juga resepsi pernikahan Kahiyang Ayu dan juga Bobby Nasution di Medan.